Perak, Kabupaten Deli Serdang, Sumatera Utara meledak. Ledakan diduga akibat tabung gas berukuran 50 kg yang bocor. Akibat peristiwa ini, 4 orang pekerja bengkel meninggal dunia dan 10 orang mengalami luka-luka. Seluruh korban dibawa ke rumah sakit di Binjai. Peristiwa ini juga menyebabkan 4 mobil dan sebuah sepeda motor yang berada dalam bengkel rusak.
Demikian juga 9 rumah yang berada di sekitar lokasi kejadian.
Salah seorang saksi mengatakan kejadian terjadi sekitar pukul 10 Kamis pagi.

Orang dan korban Pajero yang lagi lewat di jalan itu satu orang meninggal di tempat. Meninggal lagi lewat ya?
Iya, mobil Fortuner, Fortuner baru.
Saksi juga mengatakan bengkel las yang meledak merupakan bengkel las terbesar di Kecamatan Hamparan Perak.
Bengkel tersebut biasa digunakan untuk membuat tralis jendela dan pintu.
Saat ledakan terjadi, diperkirakan ada sekitar 40 orang yang berada di bengkel tersebut.
Hingga Kamis siang, aparat.
Kepolisian masih melakukan penyelidikan di lokasi kejadian.
Budiman Amin Tanjung, Deli Serdang, Sumatera Utara.